Dan berikut ini daftar perolehan medali sementara di ajang Asian Games 2022 di Hangzhou, Tiongkok.
Berdasarkan situs resmi Asian Games Hangzhou, hingga Senin pagi ini pukul 5.30 waktu Indonesia Barat,
Perolehan medali kontingen Indonesia sebanyak 4 emas, 3 perak, dan 11 perunggu.
Indonesia kembali masuk 10 besar klasemen perolehan medali sementara.
Dan Tiongkok tetap memimpin perolehan medali dengan 133 emas, 72 perak, dan 39 perunggu.